Maraknya pelajar di bawah umur yang mengendarai sepeda motor ke sekolah.
Membuat Polres Blitar bertindak tegas dengan menggelar razia Kamis pagi.
Hasilnya, ratusan kendaraan pelajar diamankan.
Bahkan salah seorang pelajar menangis ketakutan karena sepeda motornya disita petugas.
Pelajar ini terus menangis karena ketakutan saat dirinya terjaring razia kendaraan bermotor.
Yang digelar Satlantas Polres Blitar Kamis pagi.
Bahkan seorang polwan harus menenangkannya agar tidak terus menangis.
Sementara seorang pelajar lain harus menerima hukuman mendengarkan suara knalpot brong yang dipasang pada motornya.
Hal ini sebagai pembelajaran jika suara knalpot brong sangat bising dan mengganggu warga.
Dalam razia yang dilakukan di wilayah Kademangan ini digelar setelah maraknya pelajar di bawah umur.
Yang mengendarai sepeda motor untuk ke sekolah.
Hasilnya, ratusan pelajar harus ditilang karena belum memiliki SIM.
Dan kendaraan harus diamankan karena tidak dilengkapi.

Razia ini sendiri bertujuan untuk memberikan efek jerah agar mereka mematuhi aturan berlalu lintas yang benar.
Kegiatan penegakan hukum terhadap para pelajar yang belum cukup umur.
Dan mengendarai kendaraan bermotor yang tentu saja apabila kita lihat.
Ini membahayakan dirinya dan juga membahayakan pengendara yang lain.
Dari data tahun lalu, tercatat 55 pelajar menjadi tersangka kasus kecelakaan lalu lintas.
Di wilayah hukum Polres Blitar.
Dan setiap satu bulan terdapat dua pelajar meninggal dunia akibat kecelakaan lalu lintas.